Informasi berikutnya, ada uang baru atau uang layak edar yang kini diburu untuk tradisi bagi-bagi tunjangan hari raya alias THR.
Bank Indonesia mengakomodir penukaran uang kecil mobile bagi masyarakat jelang Idul Fitri.
Salah satunya yaitu mobil kas keliling Bank Indonesia.
Di mana hari ini digelar di kantor Kompas Gramedia, Palmerah, Jakarta Selatan, Jakarta.
Di mana antrean yang panjang dan mengular tidak mengurangi antusiasme masyarakat untuk menukar uang baru.
Nominal pecahan yang disediakan mulai dari Rp1.000 hingga Rp50.000.
Penukaran uang baru ini dibatasi sebanyak 4 juta rupiah.
Antrinya tadi udah dari jam 9-an sih Mbak. Milih di sini karena ya sekalian ke kantor.
Kalau nukernya sekarang supaya lebih cepat aja sih, Mbak.
Karena kan kalau makin mepet kan makin gak ada waktu tuh nanti atau bisa lupa-lupa kayak gitu sih.
Kalau ngincer sih sebenarnya nggak ngincer ya.
Karena dari Kompas Gramedia juga udah nyediain paket gitu sih.
Jadi ada pecahan 50, 20, 10, 5.000, dan 2.000 dan 1.000.
Ini dibagiin buat ke keluarga sih ya, buat keponakan, buat saudara-saudara.
Kalau anak kecil sih paling mungkin mereka kayaknya nggak terlalu apa ya.
Fokus ke berapa jumlahnya.
Tapi yang penting uangnya baru gitu.
Jadi kalau baru kan kesannya apa ya, berkah, suci kayak gitu.
Jadi lebih senang ke uang barunya sih.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Trixie Valencia yang bersiap di area coworking space Kompas Gramedia.
Bisa digambarkan kepada kami bagaimana antrian penukaran uang saat ini?
Meski sebenarnya di dalam sana antrian sudah mengular dan bahkan sedikit saya tunjukkan.
Antrian di belakang saya ini sudah panjang juga, membentuk ular baru lagi ya.
Tapi nampaknya antusias dari masyarakat untuk menukarkan uang.
Untuk bisa dibagikan keponakan, saudara, ataupun juga keluarga.
Ini tidak surut ya, sekalipun makin siang ada terik matahari.
Karena memang ini adalah momen-momen yang dinantikan untuk kemudian bisa berkumpul bersama keluarga.
Dan juga memberikan atau membagi-bagikan rejeki.
Nah, untuk kita tahu lagi karena memang penukaran uang ini bukan hanya di sini saja.
Tapi antusiasnya juga tersebar sampai ke seluruh wilayah Indonesia.
Kita akan berbincang langsung dengan Direktur Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia,
Bapak Agus Susanto terkait dengan antusias ya Pak ya.
Kalau misalnya di luar wilayah Jakarta atau pokoknya di Indonesia.
Dan kemudian apa sih Pak fakta unik di balik penukaran uang?
Mungkin ada yang diincar gitu pecahan tertentu gitu Pak?
Baik, terima kasih Mbak Felicia.
Jadi mungkin pertama karena ini kan momen hari apa namanya hari besar ya keagamaan ya.
Raffi, Ramadan dan Idul Fitri sudah barang tentu hampir seluruh masyarakat lah gitu ya.
Itu punya keinginan lah kurang lebihnya memperoleh uang yang kondisinya baru lah gitu ya.
Untuk kegiatan silaturahmi dan sebagainya.
Kalau dilihat hampir pertumbuhannya ya kan Jawa ya masih paling besar lah ya.
60 atau 70% itu perputaran seperti itu.
Tapi bukan berarti di wilayah lain juga tidak seperti itu.
Sama juga peningkatannya cukup besar.
Dan fakta uniknya kalau saya bilang adalah di awal ini, terutama di awal Raffi ya, Ramadan ini.
Penukaran terhadap uang pecahan kecil itu cukup besar.
Jadi kalau kita tadi digambarkan banyak antrian dan sebagainya, ya itu salah satu implikasi bahwa masyarakat memang.
Bahkan di data kita sendiri sampai dengan saat ini tuh sekitar 40 ribu.
Sudah 40.000 penukar.
Tapi itu menggunakan aplikasi yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia, aplikasi pintar.
Di luar itu yang sifatnya go show dan termasuk juga pelayanan kepada kementerian, lembaga dan sebagainya itu cukup besar daripada itu.
Makanya oleh karena itu fakta uniknya tadi.
Di awal-awal biasanya orang lebih banyak uang pecahan kecil.
Tapi nanti di akhir mendekati Idul Fitri biasanya yang paling banyak adalah pecahan besar.
100 dan 50 ribu, dan itu biasanya digunakan oleh perbankan, ya, itu diisi untuk ATM ATM yang ada.
Nah Pak, ini karena antusiasnya juga cukup tinggi, kemudian juga nilainya ditambah ya Pak tahun ini ya.
Dari 196 triliun begitu ya Pak.
Nah, kalau misalnya terkait tips gitu.
Yang disampaikan kepada saudara Kompas TV di rumah.
Supaya tidak mengantri terlalu panjang atau terlalu lama.
Biar lebih mudah dan cepat begitu ya Pak untuk mendapatkan uang pecahan ini seperti apa Pak?
Jadi kami dari Bank Indonesia sudah barang tentu.
Pertama, penyebaran dari titik-titiknya ini menjadi evaluasi buat kita ya.
Jadi penyebaran titik-titik penukaran itu menjadi penting.
Yang kedua, kan kita kalau bisa lihat ya di daerah perkotaan yang besar ini kan hampir seluruhnya masyarakat itu kan bankable.
Kalau dia bankable, berarti paling tidak mereka punya rekening ya, di perbankan.
Nah, di kita juga ada kerjasama dengan perbankan.
Jadi kalau penukaran juga bisa dilakukan di perbankan.
Jadi artinya tidak perlu sampai kemudian kumpul dalam satu titik gitu ya, kurang lebih seperti itu.
Jadi pelayanan terhadap perbankan juga dilakukan.
Yang kedua adalah tips yang kita lakukan, yang kita himbau kepada masyarakat adalah secara kolektif.
Jadi ini untuk kementerian, untuk lembaga dan sebagainya, kita tuh biasanya penukarannya secara kolektif.
Jadi misalnya katakanlah di lembaga itu ada beberapa divisi, kepala unit kerja dan sebagainya itu secara kolektif.
Jadi nanti pada saat penukaran pun tidak terlalu susah.
Yang ketiga, ya kita tahulah sekarang kan untuk kris juga bisa dilakukan secara digital.
Jadi penarikan juga nggak perlu masyarakat datang ke ATM tarik dulu.
Tapi kalau di perbankan dia bisa langsung mendebit QRIS-nya untuk memperoleh penukaran uang yang diinginkan.
Oke, baik, itu sudah cukup lengkap dan juga jelas ya supaya masyarakat bisa kebagian juga uang pecahannya ya Pak ya.
Terima kasih banyak Pak Agus Susanto untuk waktu dan informasinya, Pak.
Itu tadi ya Rahman, sedikit informasi bahkan memberikan cukup banyak manfaat begitu ya bagi masyarakat yang mengantri.
Tidak hanya di satu tempat, tapi bisa di beberapa tempat.
Kalau untuk di perbankan sampai 7 April masa penukarannya, untuk mobil kas keliling ini bisa sampai 5 April.
Jadi sebenarnya masih ada waktu ya Rahman dan juga saudara untuk kemudian menukarkan uang pecahannya dan bisa dibagi ke saudara atau keponakannya.
Dan benar tadi kalau misalnya yang dikatakan pecahan-pecahan kecil seperti misalnya 2.000 sampai 5.000 rupiah itu sebenarnya paling banyak diincar.
Kalau tadi kami berbincang dengan beberapa warga ataupun juga masyarakat yang hari ini ikut mengantri.
Tadi antusiasme dalam menukarkan uang jelang Lebaran.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Trixie Valencia atas laporan langsungnya dari Coworking Space Kompas Gramedia Palmerah, Jakarta.